Saudara, longsor susulan menimpa permukiman warga dan nyaris menimbun sebuah permakaman di Kelurahan Tallang Sura, Kabupaten Toraja Utara, Sulawesi Selatan, Minggu siang.
Longsor susulan menyebabkan 3 rumah warga rusak parah dan 124 kepala keluarga mengungsi ke sejumlah pengungsian.
Dalam kondisi tanah berlumpur, warga pun berupaya untuk mengevakuasi satu jasad dari patene atau pekuburan yang nyaris tertimbun akibat longsor.
Jasad dipindahkan warga ke pekuburan yang lebih aman, tidak jauh dari lokasi kejadian.
Longsor juga memutus akses jalan penghubung antar kabupaten.